Gus Dur dengan penuh rasa syukur.
Ia mengatakan dukungan ini sesuai dengan harapannya selama ini.
Sebelumnya keempat pasangan calon presiden, keempat orang yaitu calon presiden, wakil presiden,
Sempat mengunjungi keluarga Presiden keempat almarhum Abdurrahman Wahid atau Gus Dur.
Sementara Sandiaga mengucapkan selamat atas arah dukungan barisan kader Gus Dur itu.
Syukur Alhamdulillah karena keluarga Gus Dur yang memang sudah sangat akrab dengan saya.
Sejak bertahun-tahun, tadi sudah menyatakan mendukung Pak Jokowi dengan saya.
Saya ucapannya alhamdulillah aja. Ya. Terima kasih yang sebesar-besarnya.
Harapannya apa Pak Ki dari dukungan?
Dari dukungan itu tentu akan banyak mempengaruhi banyak calon pemilih.
Yang lebih banyak lagi untuk mendukung Jokowi Ma'ruf Amin. Saya kira itu.
Kami mengucapkan selamat kepada Ibu Yeni.
Yang akhirnya mengambil keputusan dan kita sangat menghormati.
Saya dan Pak Prabowo sangat meyakini bahwa keputusan itu sudah dipikirkan matang-matang.
Dan sudah dilandasi berbagai istiqoroh, sholat istiqoroh maupun juga pendapat dari berbagai pihak.
Kedua, kami berkomitmen.
Apa yang dititipkan oleh Bu Sinta dan juga Ibu Negara kita dan juga Mbak Yeni kepada kami berdua.
Tentang menjaga keberagaman, merajut tenun kebangsaan, meningkatkan toleransi bagi bangsa ini.
Dan juga memberikan perhatian lebih kepada pemberdayaan perempuan.
Perlindungan dari kaum-kaum yang marginal itu akan tetap kita lakukan.